Ibu sudah memaafkan kamu sejak dulu. Ibu gak pantas nebus kesalahan aku, Bu.
Ibu bebas hari ini, Bu.
Pelaku yang
Sebenarnya sudah mengakui perbuatannya.
Dengan memberi bukti-bukti yang valid.
Ibu sekarang siap-siap ya, Bu ya.
Jam 9 nanti kan shift aku selesai.
Aku antar ibu pulang ya.
Alhamdulillah ya, Bu.
Makasih ya, Pak.
Ya.
Kita udah sampai di rumah.
Mobil Mario nggak ada, nak.
Mungkin Marionya lagi pergi.
Kita masuk aja yuk.
Semua pot di rumah ini pada berubah, Nak.
Yang sebelah sana juga.
Mendingan kita tanya aja Mario yuk, Bu.
Lagian ibu kan pasti udah kangen banget.
Baru saja 2 bulan ibu di penjara.
Sudah banyak yang berubah dari rumah ini.
Ibu gak boleh berburuk sangka gitu dong.
Mending kita masuk aja yuk.
Yuk. Nah.

Kok ada di sini?
Oh, saya ini pemilik rumah ini yang baru.
Bu, ini ada titipan dari pemilik yang lama.
Katanya kalau ada orang bernama Bu Mariam.
Suruh kasihkan alamat ini.
Ini dulu rumah ibu.
Waktu kita masih hidup miskin.
Kok rumahnya nggak dikunci, Bu?
Rumah ini nggak pernah dikunci, nak.
Rumah ini selalu aman.
Karena tidak ada barang mewah di dalamnya.
Terima kasih untuk informasinya.
Aryo kok nggak ada di rumah ini ya?
Saya baru aja dapat kabar dari kantor.
Kalau ternyata yang mengaku.
Pembunuhan Jaka itu.
Setelah Mario masuk penjara, Bu Mariam sering kok nengokin Mario.
Terima kasih banyak untuk Syahnas.
Mariam dan juga para pendengar kita.
Untuk kebersamaan kita malam ini.
Seru banget ya.
Ternyata kita mendapat satu pelajaran lagi hari ini.
Aku punya satu quote cantik buat kita malam ini.
Buat orang-orang yang percaya.
Akan cinta pada pandangan pertama dengan kekasihnya.
Kalau sejatinya cinta pada pandangan pertama itu.
Dan membuka mata untuk pertama kalinya.
Terus pantengin Suara Hati Ibu bersama saya.
Di esok hari, di jam dan gelombang yang sama.